Dua gadis berpakaian adat menunggangi kuda yang diarak mengelilingi Stadion HS Mengga di Kecamatan Polewali Mandar, Senin siang.
Saat mendengar tabuhan rebana, kuda akan berjingkrak layaknya sedang menari.
Agar tak terjatuh, perempuan penunggang kuda yang disebut dengan pesawe dijaga empat pemuda yang disebut pesarung.
Festival Sayaang Patudu ini digelar untuk mendorong tradisi ini jadi warisan budaya dunia yang terdaftar di UNESCO.
Jadi tolong kepada Kadis Pendidikan untuk jangan bekerja setengah-setengah.
Semua persyaratan yang diminta oleh UNESCO harus kita siapkan dari sekarang.
Sayang Patudu umumnya diadakan bersamaan dengan perayaan Maulid Nabi Muhammad atau pada bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal.
Tim Liputan CNN Indonesia.